Kementerian Agama mengimbau jemaah haji lansia.
Memanfaatkan sejumlah kemudahan atau rukhsah dalam ibadah haji.
Jemaah haji bisa mengikuti panduan di buku tuntunan.
Manasik haji dan umroh yang dikeluarkan Kemenag.
Tak hanya jemaah lansia, bagi jemaah disabilitas.
Atau punya resiko penyakit juga diimbau memanfaatkannya.
Kemenag berharap dengan sejumlah kemudahan itu.
Jemaah lansia bisa menjalani rangkaian ibadah dengan khusyuk dan lancar.
Sebelumnya, data Kemenag menyebutkan ada 44.795 jemaah.
Dengan usia 65 tahun ke atas pada musim haji tahun ini.
Di mana sejumlah kemudahan yang tertera dalam buku tuntunan manasik haji dan umroh.
Yaitu jemaah lansia, resiko tinggi, dan disabilitas.
Bisa sholat di mana saja di Tanah Haram, salah satunya di hotel terdekat.
Sementara saat melontar jumroh bagi jemaah lansia yang tidak mampu,
Bisa mewakilkan pada orang lain dengan syarat.
Wakil tersebut harus melempar atas nama dirinya terlebih dahulu.
Untuk masing-masing dari ketiga jumroh.
Saat tawaf ifadah, jemaah lansia bisa memanfaatkan kursi roda, skuter,
Bahkan digendong. Namun harus memilih waktu yang strategis dan kondusif.
Terakhir, saat sa'i, jemaah lansia bisa memanfaatkan kursi roda, skuter,
Hingga digendong dan memilih waktu yang strategis dan kondusif.
Dalam buku Tuntunan Manasik Haji dan Umroh bagi Lansia,
Yang diterbitkan Kementerian Agama disebutkan bahwa sejumlah kemudahan.
Atau rukhsah bagi jemaah lansia dalam
Sholat di hotel atau masjid terdekat hotel.
Salat bagi jemaah lansia risiko tinggi dan disabilitas.
Bisa dilakukan di mana saja di Tanah Haram.
Melontar jumroh dan hukum melontar jumroh adalah wajib.
Apabila seseorang tidak melaksanakannya dikarenakan dam atau fidyah,
Dan bagi jemaah lansia yang tidak mampu melaksanakan lontar jumroh,
Dapat mewakilkan pada orang lain.
Tawaf ifadah merupakan salah satu rukun haji, mengingat area
Tawaf penuh sesak, jemaah lansia perlu memilih waktu yang strategis dan juga
Kondusif. Lansia boleh memilih bersa'i dengan jalan kaki, naik kursi roda, atau skuter, sesuai dengan situasi dan kondisinya saat ini.